Itu kerupuknya Sugeng. Itu kan bikinnya dari air kencing, Pak.
Pak Hamid, saya yang jamin.
Pada saat saya mendengar berita tentang pembuatannya kerupuk Pak Sugeng dengan air kotor.
Saya dengan semua pengurus masjid ikut menyaksikannya.
Dalam proses pembuatan Pak Sugeng untuk membuat kerupuk itu dengan secara jernih dan halal.
Jadi ibu-ibu saya mohon untuk tidak ragu lagi.
Karena kerupuk ini di samping lezat juga bisa dijadikan teman untuk lauk pauk, buka puasa maupun sahur.
Dan bisa juga untuk cemilan.
Kalau begitu saya beli deh.
Kok basah sih?
Apa yang terjadi dengan kerupuk-kerupuk kami, ya Allah?
Ya Allah, cobaan apa lagi yang menimpa keluarga kami?
Eh, Bu, tahu nggak?
Pak Sugeng tuh kalau bikin kerupuk pakai air kencing.
Ah, masa sih?
Iya. Jorok tuh.
Saya lihat sendiri.
Saya pernah ke tempat situ sama istri saya.
Jadi selama ini ya kita ditipu sama Sugeng.
Pak Hamid, mulai hari ini Bapak aja yang ngisi kerupuk di sini ya.
Habis kerupuknya Pak Sugeng pesing.
Kalau sajennya kurang, itu pasti ketahuan belangnya.
pasti ketahuan belangnya
Astagfirullahaladzim. Bu, jangan begitu toh, Kang Amit.
Kamu mau ngelak.
Itu buktinya kan ada.
Coba kamu cium kerupuk kamu.
Kalau orang nggak mau nerima, jangan dipaksa.
Kamu pergi sana.
Panggilkan orang kampung ben royok raimu. Iya, Kang. Yes.
Betapa beratnya hidup ini ya Allah.
Apakah Engkau sedang menegurku, ya Allah?
Assalamualaikum Pak Sugeng.
Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Kerupuknya sudah diantar ke rumah.
Kalau belum, biar saya saja yang membawanya.
Biar tidak ngerepotin Pak Sugeng.
Bau pesing semua ini.
Kerupuknya kenapa bau pesing begini, Pak Sugeng?
Itulah, Pak, saya juga nggak tahu.
Siapa yang menyebar fitnah?
Sampai kerupuk saya bau pesing semua.
Orang-orang kampung nggak ada yang mau beli kerupuk saya lagi, Pak.
Sekarang difitnah katanya saya muja, Pak.
Tapi itu tidak benar kan, Pak Sugeng?
Demi Allah, Pak.
Ngapain saya harus berbuat seperti itu, Pak?
Padahal Pak Ustadz tahu kan, Pak.
Dari hasil kerja ini kan buat.
Malah-malah sekarang ibu saya sakit kan, Pak.
Ya sudahlah, Pak Sugeng.
Selesai nanti kita sholat terawih.
Kita bicarakan bersama.
Kerupuk yang ada di sini.
Dibuang saja semua, dibersihkan kalengnya.
Dan Pak Sugeng bikin lagi yang baru.
Terima kasih, Pak Ustadz.
terima kasih pak sugong
Bu, beli tepung yang biasa sekarung ya, Bu.
saya minta antar sekarang
Nggak mesen air gitu.
Banyak nih.
Percuma jualan kerupuk lagi.
Udah nggak ada yang beli.
Kerupuk air kencing.
Ya nggak, ibu-ibu?
Siapa yang mau beli kerupuknya Pak Sugeng?
Bikinnya kan pakai air kotor.
Nggak usah jualan deh, Pak.
kan udah ada kotor
nggak ada kotor
nggak ada kotor

Pak Sugeng sudah mulai jualan lagi.
Pak Sugeng, saya pesan 20 biji ya kerupuk.
Pak Ustadz, tunggu dulu.
Itu kerupuknya Sugeng.
Itu kan bikinnya dari air kencing, Pak.
Pak Hamid, saya yang jamin.
Pada saat saya mendengar berita tentang
Pembuatannya kerupuk Pak Sugeng dengan air kotor.
Saya dengan semua pengurus masjid ikut menyaksikannya.
Dalam proses pembuatan Pak Sugeng untuk membuat kerupuk itu.
Dengan secara jernih dan halal.
Jadi ibu-ibu saya mohon untuk tidak ragu lagi.
Karena kerupuk ini di samping lezat juga bisa dijadikan teman.
Untuk lauk pauk, buka puasa maupun sahur.
Dan bisa juga untuk cemilan.
Kalau begitu, saya beli deh, Pak Sugeng.
Tunggu dulu, Bu, tunggu.
Ini kan bisa saja akal-akalannya Sugeng.
Ya kerupuknya laku gitu loh.
Saya jaminannya, Pak.
Terima kasih Bu Tante. Jadi beli, Bu.
jadi beli dulu
jadi beli bu
Bu. Tapi kan
Warga nggak ada yang mau beli kerupuk Sugeng, Mas.
Gak beli gimana? Malah tambah laris kok.
Si Ustadz sialan itu yang membela Sugeng.
Setiap saya bicara begini dibela.
Bicara begini dibela.
Dia menerangkan kalau mereka itu ya.
Rombongan Ustadz itu sudah ke rumahnya si Sugeng.
Sugeng itu membuat kerupuk nggak pakai air kencing.
Berarti kita gagal.
Gagal. Berantakan dong rencana kita, Mas.
Ya iya, berantakan.
Kita kasih daging babi aja.
Beli kepala babi di rumahnya Pak Togar.
Bagus juga rencana kamu, Mas.
Kalau gitu, nanti malam kita ke rumah Bang Togar.

kita kasih daging babi ya
nanti pak togan
Pak Hamid, Bu Hamid, malam-malam begini dari mana, Pak? Ini habis belanja, Mas. Oh, belanja ya?
Buat apa saya membohongi kalian?
Gak ada gunanya.
Kalian tuh harus percaya.
Sugeng itu kemarin kan.
Bikin kerupuknya dari air kencing.
Dia bikinnya dari daging babi.
Brengsek itu, Pak. Bulan puasa begini, Pak.
Ini kan bulan puasa.
Sedangkan kalian semua.